Sangat disayangkan ya kalau kita melihat Bali sekarang banyak informasi yang kurang menyenangkan.
Ini salah satunya tentang ulah bule bandel yang terus terjadi di Bali.
Yang terbaru adalah aksi sepasang WNA berkebangsaan Polandia nekat kemah di Pantai Purnama Sukawati Gianyar, Bali pada saat hari Nyepi Rabu kemarin.
Iya, bahkan saat diperingatkan oleh pecalang, turis ini malah melawan hingga terjadi adu mulut antara bule dan pecalang.
Kepala Seksi Izin Tinggal dan Status Keimigrasian pada Jumat sore menyebut pihaknya telah menerima pelimpahan kasus kedua bule ini dari Polsek Sukawati yang sebelumnya melakukan pengamanan dan penahanan.
Kedua warga negara Polandia ini diketahui masuk ke Indonesia pada 28 Februari 2023 melalui Dumai Riau via Pelabuhan Malaka, Malaysia.
Keduanya diketahui merupakan wisatawan backpacker dan kerap berpindah-pindah.
Rencananya mereka akan meninggalkan Indonesia.
Pada tanggal 29 Maret mendatang. Jadi mereka memang backpacker dan melakukan perjalanan via Buleleng dan berpindah-pindah tempat, dan kebetulan pada saat hari H tersebut mereka sedang melakukan kemah di daerah yang diviralkan tersebut. Dua orang tersebut sedang kita lakukan penahanan di ruang detensi kantor imigrasi.